Pemerintah mengumumkan penurunan level PPKM ke level 2 untuk wilayah Jabodetabek.
Kecuali Kabupaten Tangerang dan Kabupaten Bogor.
Melalui instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 53 Tahun 2021 pada 18 Oktober lalu.
Namun, di tengah penurunan level PPKM menjadi level 2 di DKI Jakarta,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyebut.
Tingkat keterisian tempat tidur atau bed occupancy rate atau BOR.
Di sejumlah rumah sakit di Jakarta justru mengalami peningkatan.
Selain bor, Riza saat mengunjungi RSUD Kemayoran Jakarta Pusat Rabu petang juga menyatakan.
Angka keterisian intensive care unit atau ICU juga meningkat.
Bor meningkat dari sebelumnya 7 menjadi 8%.
Sementara angka keterisian ICU turut meningkat dari 17 menjadi 18%.
Angka COVID alhamdulillah secara umum sudah terus menurun ya.
Sekalipun ada peningkatan sedikit.
Namun kita lihat ini angka kematian tetap di 1,6%.
Angka kesembuhan juga naik di 96,3%.
Saat ditemui di RSUD Kemayoran, Wakil Gubernur DKI Jakarta juga mengungkapkan.
Bahwa sesuai yang disampaikan Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Pihaknya akan membuka 1.000 sekolah untuk melaksanakan pembelajaran tatap muka.
Pada masa PPKM level 2 di ibu kota.
Meski demikian, Riza menyebut pihaknya masih melakukan evaluasi secara bertahap.
Dan menargetkan seluruh sekolah di DKI dapat melaksanakan pembelajaran tatap muka pada awal tahun 2022 nanti.
Terkait peningkatan aktivitas masyarakat sebagai konsekuensi penurunan level PPKM.
Presiden Joko Widodo menyatakan.
Seluruh pihak terkait termasuk masyarakat diminta tetap waspada.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Agar tidak terjadi kembali lonjakan kasus aktif.
Karena beberapa negara.
Kemarin merangkak naik juga dimulai karena pembukaan sekolah.
Dan kita tidak mau itu terjadi di negara kita.
Juga cek juga kesiapan obat.
Kesiapan rumah sakit.
Meskipun saya tahu bornya sekarang sudah rendah semuanya.
Dan sekali lagi kita harus mulai mengaktifkan ekonomi kita.
Dan selalu siaga menghadapi.
Semua hal yang tidak pasti.
Di tengah situasi yang tidak pasti saat ini,
Presiden Jokowi juga meminta program vaksinasi massal terus dilakukan.
Dengan mengejar target minimal 270 juta dosis.
Sudah diterima masyarakat hingga akhir tahun ini.
Termasuk memastikan ketersediaan obat dan rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Status pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM Jakarta.
Turun menjadi level 2.
Berdasarkan instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 53 tahun 2022.
Meski demikian, melonggarnya sejumlah aturan berdampak pada meningkatnya mobilitas di Jakarta.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mencatat.
Berdasarkan pantauan kamera Electronic Traffic Law Enforcement atau ETLE.
Sudah semakin banyaknya kelas pekerja yang mulai bekerja di kantor.
Dan aktivitas pendidikan tatap muka yang sudah digelar.
Berkontribusi pada meningkatnya mobilitas di Jakarta.